Gua suka buku ini. Eh, gue juga. Gue malah udah baca buku itu ratusan kali loh. Hai, gue Gea? Firly? Baru tahu ya, ternyata.
Gue harus bersaing dulu ya biar bisa dapet teman di sini. Dirli itu gak
Akan pernah suka sama lo. Dirli sukanya.
Sama cewek yang selevel, tau gak? Neng, berarti lo juga nggak ada dalam daftarnya dong. Woi, pelatihnya datang.
Ada sesuatu yang mau kamu katakan?
Saya cuma pengen tahu.
Kira-kira pertemuan ini membahas apa, Pak?
Saya menunggu seluruh anggota tim basket datang.
Maaf Pak, saya terlambat.
Kamu dengar pengumuman tadi?
Apa bunyi pengumuman itu?
Seluruh anggota tim basket.
Segera ke tempat.
Untuk menemui pelatih segera.
Tadi saya ada tugas di kelas.
Apa Diana termasuk tugas kelasmu?
Salah satu yang tidak ditolerir.
Karir.
Di dalam tim saya adalah pelanggaran disiplin.
Kalian itu harus menang.
Dan mereka yang tidak disiplin.
Dan mereka yang tidak mengerti.
Kapan juga untuk keluar dari tim saya.
Tim saya tidak punya waktu.
Atau berbagai kegiatan.
Yang dapat mengganggu latihan.
Farid, sekarang kamu boleh pulang.
Dan jangan berani datang latihan lagi.
Sampai kita mendapatkan piala kejuaraan.
Tidak boleh ada waktu lagi.
saya sudah bilang ke kamu
jika misalnya aku dan ibu berada di sini
Oper bolanya ke gue, jangan ke yang lain.
Ntar kayak kemarin lagi.
Ya, lu gak dimarahin sama pelatih.
Kan? Lo pacaran ya sama dia ya? Iya kan?
Ngaku lo, ngaku, ngaku.
Lu jangan pura-pura culun.
Sok romantisan sama cewek di pesta kemarin.
Kan lo pacaran kan?
Lu salah lihat kali.
Siapa sih cewek yang lo maksud?
Namanya aja gua nggak ingat.
Apalagi harus pacaran sama dia.
Thanks, dear.
Nama gue aja lo gak inget.
Gue nyesel ketemu sama lo.
Ah, ngaku aja lo. Ah, nggak.
Mungkin lah, nggak mungkin lah. Pacaran.
Nutup-nutupin. Ngaku aja, Dir. Nggak mungkin.
Apa lo ya, hah? Nih, mata dipakai, jangan ditaruh di
Ah, kira stadion kali.
Oh iya, kita ada tetangga baru.
Terus Mama tadi udah bikin kue khusus untuk mereka.
Nanti kita ke sana ya, kita kenalan.
Lagian ngapain sih ke sana?
Ntar yang ada Dirli bete ngeliat mama ngerumpi di sana.
Dirli, kamu tuh nggak boleh kayak gitu sama tetangga.
Kita tuh justru harusnya baik sama mereka.
Karena kalau ada apa-apa, yang nolong duluan kita tuh tetangga.
Nah, gitu dong, itu baru anak mama.
Kenalkan, saya Afifah.
Saya tetangga sebelah.
Silakan masuk, Bu. Ayo.
Ayo Diri masuk, silakan Bu.
Aduh, makasih, Bu.
Oh iya, ini ada sedikit oleh-oleh.
Harusnya kan saya datang ke rumah Ibu.
Ngapain lo di sini?
Wah, asik dong.
Ternyata kita tetanggaan ya?
Bisa sering ketemu dong ya.
Kan di sekolah kita jarang ngobrol.
Lo kira ini asik?
Siapa sih cewek yang lo maksud?
Namanya aja gua nggak ingat.
Apalagi harus pacaran sama dia.
Sepertinya kamu terlihat begitu kesepian.
Sama seperti gua dong.
Pasti ada seseorang yang nyakitin perasaan lo.
Siapa sih yang lo tunggu setiap malam?

Gue yang jadi boneka itu.
Tidak. Aku bilang tidak.
Kita sudah membahas ini sebelum kita menikah.
Ya, tapi apa salahnya, Mas?
Maria tuh kelihatan seperti wanita baik-baik.
Istriku tidak boleh menjadi wanita yang bekerja.
Apa yang nanti dikatakan teman-temanku?
Hendra sudah tidak bisa lagi memenuhi kebutuhan keluarganya.
Aku tidak akan membiarkan kamu membuat aku ditertawakan.
Tapi Mas, Dirli sudah dewasa.
Lagi pula kalian berdua sering menghabiskan waktu untuk latihan.
Aku bosan terus-terusan di rumah.
Kamu kan bisa pergi berbelanja.
Atau pergi arisan.
Lagi pula, dulu waktu kita ketemu aku ini sudah bekerja.
Dan kamu bilang itu salah satunya yang kamu suka dari aku.
Karena aku ini perempuan yang mandiri.
Dulu kamu mandiri.
Tapi sekarang kamu sudah menikah.
Setelah menikah berarti aku kehilangan kemandirianku.
Apa pun yang kamu lakukan mempengaruhi hidupku.
Lagi pula, kamu memerlukan izin dariku yang tidak akan pernah aku berikan.
Kamu nih kok ngomongnya kayak gitu sih, Mas?
Aku ini bukan budak kamu, Mas.
Aku nggak tahu kenapa sekarang kamu berubah seperti monster.
Aku minta cerai saja.
Kamu bebas pergi ke mana saja.
Tapi jangan berani-berani mendekati anakku.
Kalau kamu pergi dari sini.
Aku akan menyewa pengacara handal.
Dan aku akan mendapatkan hak asuhnya.
Ini hanya pekerjaan sebagai akunting.
Bahkan aku bisa mengerjakannya di rumah.
Kalau kamu tidak bisa diam,
Aku akan membuat Maria.
Tetangga kita itu dan kafenya hilang dari kota ini.
Kok nggak percaya?
Kenapa sih lo tega banget ngelakuin semua itu sama gue?
Tapi saya bukan.
Gue tau kok lo udah gak mau ngomong lagi sama gue.
Soalnya lo udah jadian kan sama tetangga baru lo itu, ya kan?
Apa ini cara lo ngebales semua pengertian
Kalau lo lagi sibuk latihan.
Lo emang bener-bener serius latihan buat pertandingan lo yang akan datang.
Gue pasti berhasil.
Terima kasih, Pak Hendra.
Dasar anak baru.
Mau saingan sama gue buat dapetin Dirli.
Gak mungkin.
Gue mau nanya nih.
Nuri itu pacar lo ya?
saya turut tidak mengerti